Sudah terhubung dengan saya, Kasi Humas Polres Bogor, Ibu Desi Triana. Selamat sore.
Bu Desi, sejauh ini apakah sudah ada titik?
Baik, selamat sore Bu Desi. Sejauh ini sudah adakah titik terang siapa atau identitas dari mayat tersebut?
Ya, dari identitas mayat tersebut untuk datanya memang belum ada.
Akan tetapi jenis kelaminnya sudah diketahui bahwa berjenis kelamin laki-laki.
Baik, ciri fisik apa saja?
Ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Baik, baik. Ciri fisik apa saja yang ditemukan di sana, Ibu?
Ya, sampai saat ini diketahui cirinya ada di lengan kiri.
Tato bergambar abstrak.
Tato tangan kanan sebelah kiri.
Apakah sejauh ini sudah ada laporan mengenai warga yang kehilangan atau tidak ada?
Atau warga yang kehilangan keluarganya di sana, Ibu?
Ya, jadi untuk di lokasi belum ada yang melaporkan kehilangan keluarga atau sanak saudaranya.
Dari perkiraan sementara sudah berapa lama mayat tersebut berada di sana?
Keterangan dari warga sekitar yang menemukan mayat termutilasi ini apa saja?
Warga yang menemukan awal itu sedang melintas.
Dan melihat ada.
Koper di pinggir jalan.
Dikira itu berisi baju-baju bekas.
Pakaian bekas dan dibuka sama salah seorang saksi.
Ternyata diketahui potongan tubuh manusia.
Ibu Desi, ini kan terlihat bahwa lokasi seperti di perkebunan.
Begitu mungkin Anda bisa memberikan gambaran kepada kami.
Apakah memang tidak ada CCTV di lokasi atau bagaimana keadaan di sana saat malam hari?
Kami bisa mengetahui gambarannya.
Masih dalam penyelidikan, Mas.
CCTV belum.
Gambaran lokasi di sana seperti apa, Bu?
Di pinggir jalan itu, di kampung.
Jadi banyak yang lewat.
Dan kebetulan ditemukannya pagi hari.
Apakah pada saat malam hari di sana memang sepi?
Tidak banyak warga yang melintas.
Atau seperti apa?
Usaha untuk menemukan bagian tubuh lainnya yang hilang seperti apa yang akan dilakukan?
Masih dalam penyelidikan dan olah TKP.
Di sekitaran TKP juga masih dicari.
Sambil Satreskrim Polres Bogor melakukan penyelidikan lebih lanjut.
Baik, kita tunggu bagaimana informasi terkini terkait dengan penemuan jasad di koper tadi.
Kasih Humas Polres Bogor, Ibu Desi Triana sudah bergabung bersama kami sore ini.
Terima kasih Mas Reza, selamat sore.